Selamat siang, Pak Remon. Hari ini Pangeran benar-benar membuat saya kecewa. Dia sudah mempermainkan Mel. Dan karena ulahnya hari ini saya banyak kehilangan waktu. Saya mohon.
Mohon maaf Pak Remon, kalau perbuatan anak saya buat
Harusnya Pak Alex sadar sedang berhadapan dengan siapa.
Sekarang silahkan terima konsekuensinya. Oke?
Biar saham Alex turun.
Oke, terima kasih.
Kamu boleh jalan sekarang.
Jadi kacau balau semua.
Saya jadi mengganggu Pak.
Alex, lebih baik nanti ya, Pak, ya.
Nggak apa-apa, Bu.
Biasalah masalah anak-anak.
Apa yang harus saya tandatangani tadi, Bu?
Ada apa lagi, Lin?
Pak, ada berita buruk, Pak.
Berita buruk apa lagi, Linda?
Bapak harus cek saham perusahaan sekarang juga, Pak.
Saya keluar aja dulu ya, Pak ya.
Nggak apa-apa, Ibu boleh tunggu di dalam aja.
Kamu paksa anak saya datang sekarang juga.
Pastikan kamu dapat dia.
Sekalian, kamu cari identitas anak asongan itu.
Bawa dia juga ke saya.
Baru kali ini saya lihat Pak Alex semarah ini.
Siapa sebenarnya cewek asongan itu ya?
Oke, Lin, kamu bisa kembali.
Baik, Pak, saya permisi.
Mana berkasnya, Bu?
Ini berkas-berkas yang harus ditandatangani, Pak.
Terima kasih, Pak Alex. Ya.
Katanya ibu kan mau bawa anak ibu untuk kontrol ke rumah sakit besok.
Ibu boleh izin dari kantor.
Jadi saya bisa izin besok, Pak?
Terima kasih ya, Pak.
Ternyata walaupun lagi banyak masalah.
Pak Alex tetap bisa memperhatikan karyawannya.
Ibu boleh kembali ke ruangan, Bu.
Sepertinya dia dalam bahaya.
Butuh gue.
Sebentar, usus goreng.
Ada apa lagi sih ini?
Ada yang berani macem-macem sama usus goreng gue.
Gak tau apa?
Gue ini malaikat pelindung usus goreng.
Gue bakal selamatin lo.
Ada apa, usus goreng?
Udah lo tenang ya.
Udah ada gue di sini kok.
Semua bakalan aman terkendali.

Sekarang lo cerita sama gue.
Pangeran lo ini ada masalah apa?
tidak ada masalah
Itu di bawah.
Ada apa dia?
ada apa di lantai
Lihat, lihat.
Wah!
gak gak gak
Ih.
gak gak gak
Berurusan sama makhluk itu.
Gue gak mau berurusan sama makhluk itu.
Gue juga gak mau ini bisa terbang.
Bisa terbang.
Ini tipe yang bisa terbang. Terbang. Terbang.
Enggak.
Gue gak mau.
Goreng, gue gak mau.
Enggak. Cepet, cepet.
Bergerak ke arah sana gimana?
Cepet, gak usah banyak drama deh.
Bunuh, bunuh aja itu.
Baju lo tinggalin aja.
Bodo amat.
Kalau lo salah gerak, Gue pusing.
Dia bisa terbang.
Mereka mengeluarkan zat-zat yang bikin gue pusing.
Nanti mereka keburu terbang.
Udah lo diam.
Ada apaan ya?
Kok ada suara teriak dari toilet?
Kita kabur dari sini.
Ada kecoa sehoror itu.
Oh, itu karena ternyata seorang pangeran takut makhluk-makhluk kecil.
Hah, siapa yang takut?
Gue gak takut.
Ih, geli banget sih.
Tuh kan jadi sakit kan?
Awas tangan gue patah.
Patah gara-gara Rizky kok.
Aduh, usus goreng.
Kepala gue kena ujung batu ini.
Kok mulai gelap ya?
Pandangan gue mulai kabur.
Gak usah acting deh.
Ketahuan kan lo pasti mau jailin gue kan?
Lo yang ketahuan acting.
Orang beneran pusing kok.
Sini bantuin gue.
Yang kuat dong, usus goreng.
Iya.
bukannya bilang makasih udah dibantuin
malah mau disentil
gak ada masalah pak
Malah mau disentil.
Udah buat gue terjerumus jatuh ke bawah tadi.
Nyebelin banget sih.
Bukan salah gue kok.
Salah badan lo yang gendut.
Harusnya lo tuh berterima kasih sama gue, tau gak?
Dengan gue, hidup lo jauh lebih berwarna.
Sirik banget lo sama dia.
Dia sirik sama gue.
Ayo, Bu, kejar Citra.
Gara-gara sibuk sama batu bata.
Gue sampai ngelupain masalah Citra.
Gue harus ke kampus sekarang.
Kabur ke mana lagi sekarang?
Tungguin gue lah.